Sebuah video amatir merekam suasana evakuasi korban kapal Santika Nusantara yang terbakar di perairan Masalembu.
Banyak penumpang berusaha menyelamatkan diri dengan perahu nelayan menuju kapal-kapal motor Dharma Ferry.
Inilah kondisi kapal Santika Nusantara saat terbakar.
Saat asap mengepul dari dalam kapal, banyak penumpang yang berusaha menyelamatkan diri dengan perahu nelayan menuju kapal KM Dharma Ferry.
Video amatir ini diambil pada hari Jumat lalu.
Belum diketahui penyebab kebakaran, namun dari keterangan para penumpang, api berasal dari dek bawah tempat parkir mobil dan kemudian menjalar ke dek penumpang.
Sempat terdengar beberapa kali ledakan seperti bom akibat ban mobil meledak.
Para penumpang berusaha menyelamatkan diri hingga berhamburan di laut.
Besar, dalam habis semua. Dalam habis semua. Iya.
Banyak orang lompat semua, maka ban-bannya meledak.
Basarnas masih melakukan pencarian korban karena banyak penumpang yang nekat menceburkan diri ke laut.
Dengan mengerahkan kapal dan pesawat terbang dari TNI Angkatan Laut.
Basarnas memantau dan menyapu perairan sekitar kapal hingga radius yang telah ditentukan.
Karena penumpang menggunakan life jacket, kemungkinan selamat cukup tinggi.
Basarnas juga berharap seluruh penumpang bisa keluar dari kapal.
Sehingga tak ada yang terjebak dalam kapal.
Memang kalau kita lihat dari yang dilaporkan dengan yang sudah kita temukan.
Yang kita temukan lebih yang dilaporkan.
Namun demikian kita tetap dari Basarnas dan tim SAR gabungan.
Semua tetap melakukan upaya pencarian.
Sambil menunggu juga kalau ada laporan yang masih masuk.
Tapi kita di lapangan masih.
Kita kerahkan kapal-kapal pencari termasuk KM Lux.
Mana dari Basarnas Banjarmasin.
Basarnas sudah menyelamatkan 293 orang dan 3 korban yang meninggal.
Padahal manifest yang dilaporkan pihak kapal Nusantara.
Hanya berjumlah 277.
Triburoto Purwanto, Surabaya, Jawa Timur.